Lu ngapain sih pakai minum sebanyak ini tadi?
Aku senang udara dingin.
Berarti aku masih.
Yaudah, yuk kita pulang sekarang ya.
Mundur, mundur, mundur. Awas. Nah, ke kanan, ke kanan.
Kiri, aduh. Ya, pukul, pukul.
Gaya kamu itu kayak pelatih aja.
Ayah yang pelatih aja nggak kayak kamu.
Lagian yang bertanding itu bukan Baja.
Si Hero yang akan.
Eh, mau ke mana lo?
Bukan urusan kamu.
Eh, gue tanya baik-baik ya.
Jawabnya sopan dikit apa?
Ah, gua tahu lo pasti mau nyari baja kan?
Ngapain sih lo pakai nyari-nyari bajaj segala?
Berarti dia ada di dalam.
Pak, bawa semuanya ke dalam.
Itu aku bawain makanan buat kamu dan teman-teman kamu di sini.
Kalau kurang bilang aja.
Biar nanti dikirim lagi.
Lo tuh sebenarnya nggak usah ngelakuin ini semua lagi.
Kamu tuh tetap aja malaikat penolong aku.
Jadi aku nggak mungkin nggak ngebales semua kebaikan kamu.
Maksudnya apaan sih?
Makasih banget ya buat niat baik lo.
Kamu gak suka?
Atau perlu aku kirimin yang lain?
Enggak, bukan itu.
Makanan itu semua tuh terlalu mewah buat gue.
Jadi kayaknya lu ambil aja.
Lagi deh.

Untuk aku berterima kasih sama kamu.
Dan cuma itu juga satu-satunya cara yang membuat aku merasa lebih baik.
Jadi tolong kamu terima.
Tapi kalau kamu nggak suka ya kamu nggak perlu makan.
Biar teman-teman kamu aja yang makan.
Tenang aja, nanti gue makan kok semua.
Kamu tahu nama aku dari mana?
Jelas dong gue tahu nama lo.
Lo keberatan kalau misalnya gue panggil Nona Ratu?
Kalaupun kamu nggak manggil aku Nona Ratu.
Tapi orang lain akan memanggil aku seperti itu.
Jadi, nggak masalah.
Jadi dia anaknya Bos Ferry yang punya toko sepatu ini sama mall ini?
Masa cewek sekaya dia nggak bahagia sampai-sampai mau bunuh diri?
Oh, jangan-jangan dia ngelakuin itu semua cuma buat cari perhatian Baja.
Eh, kalau kedengeran supervisor gue, bisa-bisa gue dipecat lagi.
Ya, gue denger-denger sih katanya dia emang suka menggoda pria.
Ya, buat nyenengin diri dia sendiri lah.
Ya makanya kelakuannya kadang-kadang suka seenak udelnya.
Kok cewek kayak gitu bisa deket sama Baja sih?
Dok, tahu nomor telepon cewek itu nggak?
Halo, Non Ratu masih di salon ya?
Oh, tadi ada temennya telpon.
Dia nanya Non Ratu ada di mana.
Bibi bilang Non Ratu ada di salon.
Katanya dia mau nyusul ke salon, Non.
Halo? Lo masih inget siapa gue kan?
Eh, gue tanya baik-baik ya.
Jawabnya sopan dikit apa?
Ah, gua tahu lo pasti mau nyari baja kan?
Sebenarnya mau apa sih kamu ngajakin aku ke sini?
Gue mau nantangin lo adu minum.
Dan yang menang bakal dapetin baja.
Oh, lo takut? Kalau takut dan gak sanggup lo nyerah aja sekarang.
Aku gak akan pernah nyerah.
Tapi sebaiknya kita ubah peraturan.
Bukan yang menang yang akan dapetin dia.
Tapi yang kalah harus benar-benar meninggalkan dia.
Aku sama sekali nggak tertarik dengan baja yang kamu sayangin itu.
Jadi sekalipun aku menang, aku gak akan dapat keuntungan apa-apa.
Kamu harus benar-benar meninggalkan dia.
Oke, kita lihat aja siapa yang bakal menang.
Cewek kayak Ratu nggak mungkin mau ketemu.
Cewek kayak Sophie. By the way, lo bisa dapetin Ratu gimana?
Bangun, bangun, bangun.
Ini lu jagain ya, lu jagain.
Eh, ini apa-apaan sih?
Mulai sekarang, kamu milik aku.
Lu ngapain sih pakai minum sebanyak ini tadi?
Aku senang udara dingin.
Berarti aku masih.
Yaudah, yuk kita pulang sekarang ya.
Apaan sih gue mau turun.
Lu mau pulang jalan kaki?
Tapi sebagai adik.
Cuma sebagai adik.
Itu berarti kamu gak terlalu suka sama dia dong.
Suka, ya tapi cuma sebagai adik.
Itu namanya nggak suka.
Soalnya kata-kata suka itu cuma boleh dipakai buat orang yang benar-benar kita sukain.
Lu tuh bisa nggak sih sopan dikit sama yang lebih tua?
Lu lahir tahun berapa sih?
Baja, nyanyiin lagu dong.
Mana ya?
Udah deh, nggak usah.
Biar aku aja.
Nyampe nih.
Baja, kamu mirip deh sama seseorang.
seseorang yang lebih ganteng
Tapi nggak juga.
Dia itu jauh lebih ganteng dari kamu.
Lebih baik, lebih perhatian.
Enggak lah, kamu gak mirip.
Baja itu, Mi.
Milik aku. Milik aku. Dia itu milik.
Kemarin aku bisa sampai rumah gimana caranya sih?
Oh, yang nganterin Non Ratu itu cowok.
Kalau nggak salah namanya itu Bajai.
Baja, baja, iya bener baja.
Non, sebenarnya Baja itu siapa sih, Non?
Kok Non Ratu semalam nyebut-nyebut nama dia terus?
Non Ratu bilang begini.
Tadi sebelum berangkat ke kantor.
Hari ini jadwal Non kontrol ke rumah sakit.
Jangan lupa ya, Non.
Apa yang kamu lakukan di ruangan Dokter Lukman?
Dokter Lukman sedang keluar kota untuk beberapa hari.
Untuk sementara ya saya yang menggantikan dia.
Kenalkan, saya Dr. Edgar.
Anda pasti Ratu, kan?
Anda persis sekali seperti yang Dr. Lukman ceritakan ke saya.
Saya nggak pernah mau diperiksa sama dokter yang nggak saya kenal.
Anda harus mendapatkan pengobatan ini sekarang juga.
Dalam beberapa hari ini Anda akan drop.
Saya nggak peduli.
Saya nggak sudi dipisah sama dokter kayak kamu.
Apa yang kamu lakukan?
Dokter Lukman sudah mengingatkan saya kemungkinan risiko ini.
Saya nggak akan bukakan pintu ini sebelum Anda menyelesaikan proses pengobatan Anda.
Ini bakal sedikit sakit.
Gak semua orang bisa.
Dengar ya, dokter.
Jadi jangan harap saya datang ke sini lagi.
Sebelum Dokter Lukman pulang.
Kenapa sih hari ini semua orang nyebelin?
Mana aku belum ingat lagi kemarin aku ngomong apa.